Dinas Perhubungan DKI Jakarta mencatat selama masa PPKM 11 Januari hingga 2 Februari.
Jumlah kendaraan bermotor mengalami peningkatan sebesar 11,44%.
Jumlah penumpang harian angkutan umum perkotaan juga dilaporkan meningkat hingga 8,71%.
Salah satu yang mengalami kenaikan adalah jumlah penumpang kereta listrik.
Rata-rata pengguna KRL pada 1 hingga 3 Februari mencapai 376 ribu per hari.
Jumlah ini lebih banyak dibandingkan pada awal Januari yang hanya 240 ribu pengguna KRL per hari.
PT KCI telah mengoperasikan 20 kereta tambahan selama masa PPKM.
Jadi tambahan 20 ini mudah-mudahan dapat menambahkan jumlah kereta di jam-jam sibuk tersebut gitu ya.
Sehingga masyarakat tetap bisa mengatur.
Jamnya, tidak memaksakan diri kalau sudah kereta sudah padat ya.
Sudah memenuhi kuota 74 kereta penumpang per kereta.
Namun demikian, masih banyak masyarakat yang tidak berkepentingan menggunakan KRL.
Saat kepadatan terjadi di jam-jam sibuk.
Aku habis kondangan dari rumah saudara, pengen pulang ke rumah.
Karena nggak ada angkutan lain, karena nggak ada kendaraan lain.
Kalau menurut saya mau ke rumah orang tua saya penting, Pak.
Karena saya mau jenguk orang tua saya.
Tak hanya itu, masih ditemui lansia berusia 60 tahun ke atas dan balita yang diperbolehkan naik KRL di jam sibuk.
Padahal berdasarkan aturan, lansia hanya diperkenankan naik KRL pukul 10 pagi hingga 2 siang.
Sedangkan balita tidak diperkenankan.
Ya, beginilah kondisi di Stasiun Manggarai, Jakarta Selatan pada hari Jumat 5 Februari 2020.
Meski masih dalam periode PPKM atau pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat.
Namun pengguna kereta rel listrik ini masih cukup ramai dan bisa dikatakan sulit untuk menjaga jarak fisik.
Dan yang menjadi catatan lagi di jam-jam sibuk sebenarnya masih banyak orang-orang yang berkegiatan di luar rumah.
Meskipun tidak bekerja.
di sebelas sekundi

Ini harus menjadi catatan bagi pihak-pihak terkait untuk kembali menegaskan peraturan PPKM.
Untuk membatasi kegiatan masyarakat di luar rumah, termasuk di transportasi umum.
Satrio Adi, Daud Thompson, Jakarta.